Lo gak usah banyak alasan.
Menurut saya ini sudah tidak adil.
Olah, oi curang. Tuh kan, Mas, itu anak yang bisa Mas percaya. Itu emangnya anak yang bisa Mas sayang.
Banget gitu dia keluar. Mas lagian panik banget emangnya kenapa sih? Emangnya Reva ke mana, ngapain?
Iya, ya, dia bilang kan lagi nolongin temennya. Dia semacam apa itu disekap, disekap lah gitu atau.
Ya udah diculik lah gitu, diculik lah mungkin. Tuh kan Reva, dia mau jadi pahlawan ngebantuin temannya.
Dia tuh perempuan loh, dia gak mungkin bisa ngebantuin itu. Gimana sih Reva kok gak mau
Berpikir panjang. Kalau ada apa-apa gimana, kita juga yang repot. Dia nggak mikir apa kalau papinya.
Itu khawatir sama dia di rumah dan aku juga ikutan khawatir. Hah, udahlah, temen dia juga banyak.
Pasti teman-temannya juga ngebantuin. Duduk aja, Mas, di sini. Gak bisa, sayang. Ah.
Mas telepon sama dia dimatiin dan Mas pikir mungkin ada sesuatu sama dia atau.
Mungkin baterainya habis atau mungkin. Udah, nanti juga teman-temannya ngebantuin kok. Ya Allah.
Apa pun yang terjadi, hamba mohon lindungilah Reva ya Allah. Hanya kepadamu aku bisa memohon pertolongan.
Ya Allah. Mendingan gue halangin aja Mas B kalau Mas B mau mencari Reva. Karena kalau emang Reva dalam
Bahaya. Kadang-kadang tuh bagus buat gue. Bagusnya sih sekalian aja si Reva diculik, terus nggak usah.
Balikin lagi. Tuh anak bikin gue capek, pusing. Dasar anak natchkal. Udah ambil Boy, sekarang mau ambil.
B lagi dari gue. Enak aja Adriana mau dilawan. Adriana tidak akan pernah kalah sama Reva.
Boy akan jadi milik gue dan B akan gue kuasai jadi robot gue.
Mas gak bisa tenang kalau belum dapat kabar dari Reva.
Kita lewat sini aja yuk. Soalnya nggak mungkin kalau kita lewat depan.
Daripada nanti kena penjaga lagi.
Tapi tinggi banget.
Tapi kalau gue loncat, kaki gue masih sakit.
Yaudah kalau gitu gue duluan yang loncat, ntar lo injek pundak gue.
Kayaknya sih dari arah sana.
Aduh, gimana ya?
Tuh, di dinding tuh.
Eh, lu ngapain ya?
Ayo, turun, turun, turun.
Apa gue lari aja buat minta tolong sama anak-anak ya?
Eh, lu kan suster yang jagain Raya.
Ngapain lu di sini? Bukannya tugas lu jagain Raya?
Saya cuma mau lihat kok di belakang ada apa.
Eh, lo tuh kepo banget ya jadi suster.
Sini nggak ada apa-apa, lihat kan?
Gue minta tolong anak-anak aja deh.
Eh, lo pasti bantu Raya kabur.
Pasti lewat dinding yang tadi tuh.
Yaudah, lo jaga dia, gue yang kejar.
Tidak adil. Olah, oi curang. Kobar. Oh, eta. Wah, ieu ieu calutak ya. Hati-hati, Bah. Waradang, Broding. Tuh. Tuh. Oh, Di atas pohon. Eh.
Kalian tunggu di sini ya. Biar Om Dudung ke sana ya.
Rama, mending lo ngaku kalah aja.
Gue punya tawaran yang menarik buat lo.
Dan Raya biar tinggal sama gua.
Bahwa Raya adalah anak gue, bukan anak lo.
Sampai kapan pun si Raya teh orok saya. Maneh. Cik sia Kobar.
Harus dari sini.
Ayo, Bang.

Siapa lagi nih yang telepon?
Kayaknya gue pernah dengar nih namanya.
Teman lu udah ketangkap.
Mbak, itu siapa tuh, Mbak?